Sejumlah warga di TPU Semper, Cilincing, Jakarta Utara kebingungan mencari makam keluarga mereka pada Minggu sore.
Genangan air setinggi hingga 30 cm merendam makam di Blok AA2 akibat curah hujan yang tinggi.
Tidak hanya sulit mencari makam, sejumlah peziarah juga bingung mencari jalan untuk bergerak.
Sejumlah peziarah akhirnya memilih berdoa di pinggir pemakaman lantaran tidak kunjung menemukan makam keluarganya.
Kayak begini banjir, jadi sulit banget untuk kita menujunya itu gimana ya ini? Mau carinya pun jadi susah. Yuni mengaku tahun lalu masih bisa menemukan makam neneknya karena belum terendam air.
Para peziarah berharap ke depannya ada perbaikan sehingga makam di TPU Semper tidak lagi terendam banjir.
Ahmad kira-kira meninggal tahun berapa? 2007. 2007.
Bisa jadi saya dapatkan lebih gampang dan lebih cepat, kita cari di bukuku dulu, baru kita cari di situ.
Kesulitan mencari makam keluarganya juga dirasakan peziarah di tempat pemakaman umum Islam Paropo, Panaikang, Makassar, Sulawesi Selatan.
Karena lokasi dipadati ribuan orang.
Di TPU Islam Paropo Panaikang terdapat lebih dari 25.000 makam.
Satu makam bisa diisi hingga 5 jenazah.
Sehingga total ada sekitar 75 ribu jenazah dikebumikan.
Lantaran makin padatnya kawasan TPU ini, pemerintah Kota Makassar akan membuat kawasan TPU baru di Kabupaten Maros yang direncanakan seluas 10 hektare.
Tim Liputan CNN Indonesia.